Atlet pelari utusan Jawa Barat Halomoan Edwin B. Simanjuntak menyabet medali emas pada nomor lari 400 meter gawang putra.
Dengan catatan waktu 51,33 detik di arena atletik Mimika Sport Complex Minggu siang.
Catatan waktu ini berhasil mengejar rekor PON 2016 silam.
Halomoan berhasil mengejar rekor atlet asal NTB Andrian pada PON 2016 lalu dengan catatan waktu 51,83 detik.
Sementara rekor nasional 50,81 detik belum terpecahkan.
Sementara medali perak nomor lari 400 meter gawang putra diraih oleh atlet dari Sumatera Utara M. Hairudin Syahputra dengan catatan waktu 51,75 detik.
Medali perunggu dibawa pulang atlet Nusa Tenggara Barat Andrian Harus dengan catatan waktu 51,77 detik.